Nganterin Yanti pulang, dompetnya habis kecopetan.
Katanya sih nggak banyak, tapi masalahnya KTP-nya jadi ikut hilang juga.
Aku juga hampir kehilangan dompet.
Kamu hampir kecopetan.
Aku mah bukan kecopetan, lebih keren, ditodong.
Tapi baru hampir kan, belum kejadian.
Iya, pas ketemu penodong, aku duluin.
Kamu nodong duluan.
Bukan, sebelum ditodong aku udah lari duluan.
Kalau belum, berarti nanti kamu mau lapor.
Kalau lapor nanti bos marah lagi.
Ya udah, sekarang kamu pergi.
Temen teteh kerudung.
Kita lupakan semua kekacauan di masa lalu.
Kita mulai lagi dari awal.
kita lupakan semua kegiatan
Lea kita lupakan.
Dia kerja jadi SPG yang sebenarnya kurang potensial.
jadi kita udah lupakan
Rosa juga kita lupakan.
ketika mereka berdua udah bersama
Den sudah tidak mau partner lagi sama dia karena suka ngompol.
Jadi sekarang cuma saya, Deden sama Bun Bun.
Bun Bun saya suruh cari anggota baru.

Dompet kamu udah ketemu.
Saya antar ke rumah kamu ya.
Saya lagi kerja, lagi di kantor.
Jadi saya ke kantor kamu aja atau gimana?
Ketemu di kafe sebelah kantor saya aja.
Ketemu, dompetnya langsung dibawa sama Kak Ubed.
Terus uangnya juga diminta.
Kenapa kamu gak bilang kalau uangnya 2 juta?
Nunggu ditanya, nunggu disuruh lapor.
Dua juta itu banyak.
Jarang kita bisa sekali nyopet dapat 2 juta.
Terus kamu kasihin ke orang gitu aja.
Udah mulai cari kerja?
Tadi pagi aku udah masukin lamaran.
Terus langsung ikut interview.
Kerja jadi apa?
Bukan buat di perusahaan itu.
Aku kontrak di situ.
Tapi nanti kerjanya ditempatin di perusahaan lain.
Kalau udah kontrak ya harus jalan terus.
Terus sekarang saya harus gimana?
Kamu harus cari gantinya.
Dari mana uang segitu?
Ya nyopet lah, kan kamu copet.
Kamu jadi partner Deden.
Kamu duluan aja.
Barengan aja yuk.
Kamu duluan aja.
Kalau masih ada yang pingin kamu kerjain.
Kenapa masih belum dapat?
Susah itu bukan.
Berarti nggak bisa.
Cari calon anggota baru.
Cari calon mahasiswa Academy of Bandung Copet.
Kalau ini gimana?
Kayaknya saya kenal.
Itu temannya si Teteh Kerudung juga.
Kenapa dia balik lagi?
Mungkin ada yang ketinggalan.
Ya udah, biarin aja.
Itu urusan dia.
Kenapa saya harus mengganti uang yang 2 juta itu?
Kan gara-gara kamu kasih ke Kak Ubed.
Padahal.

nanti malah jadi masalah
Ini kan dompet kamu.
Udah dicopet, terus balik lagi utuh.
Ya bisa atuh.
Copetnya temen Kak Ubed ya?
Terus gimana caranya bisa balik lagi?
Kamu gak perlu tahu.
Yang penting kan balik lagi.
Dompetnya habis kecopetan.
Katanya sih nggak banyak.
Tapi masalahnya KTP-nya jadi ikut hilang juga.
Aku juga hampir kehilangan dompet.
Kamu hampir kecopetan.
Aku mah bukan kecopetan.
Tapi baru hampir kan?
Pas ketemu penodong.
Kamu nodong duluan.
Aku udah lari duluan.
Kamu gak ada acara ke kafe?
Aku mau pulang.
Kirain kamu ke kafe seperti biasa.
Terus ngajak aku.
Kalau enggak mah.
Percuma tuh aku nelfon.
Yaudah tuh kalau gitu.
Arman di mana?
Bisa ketemu nggak?
Ceritanya panjang gak?
Panjang nggak ya?
Kayaknya mah enggak.
Kalau nggak panjang mah.
Kak Dadan jahat tau.
Itu mah bukan cerita.
Itu mah kamu cuma ngasih tahu sifat dia aja.
Kenapa dia kamu bilang jahat?
Katanya kalau ada yang nanya aku kenal dia apa enggak.
Bilang aja enggak.
Kenapa dia malu?
Terus aku harus gimana?
Karman gak usah temenan lagi sama dia.
Kan udah aku bilang.
Bos Saeb nyuruh aku jadi partner dia.
Karman udah balik lagi ke bos saeb.
Kalau aku nggak jelas.
Kemarin aku masih ikut.
Tapi sekarang udah gak diajak.
Aku diem aja di rumah.
Kapan-kapan aku ke rumah kamu.
Kalau pakai telepon mah.
Dia yang sebenarnya jahat mah.
Bikin malu partner.
Udah, nggak usah dibahas.
Kita ada tugas.
Kok Om Ubed gak ada?
Jangan-jangan nggak jualan lagi.
Kan nyari dompet kamu.
Aku jadi nyusahin atuh.
Kan yang haus cuma kamu sendiri.
Aku juga haus.
Kita beli minum dulu.
Kapan-kapan kita boleh ketemuan lagi.
Kita nggak punya uang.
Aku yang bayar.
Masa perempuan yang bayar?
Anggap aja tanda terima kasih.
Karena dompet dan uangku udah kembali.
Latihannya udah selesai.
Aku boleh ikut?
Aku ke rumah kamu.
Sampai ketemu besok.
Copet, mending jualan koran. Sebetulnya.
Sama Deden udah mau berhenti jadi copet.
Diancam sama bos saeb.
Foto saya sama Deden mau dicetak.
Di bawahnya dikasih tulisan awas copet.
Paling itu cuma gertakan aja.
Itu bukan cuma gertakan.
Foto saya pernah dicetak.
Terus dipasang di mana-mana.